Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
gua usah narikin
Woi.
Kecap, stop bisa gak sih?
Gue tuh gak suka mereka tuh diperlakuin kayak tadi.
Apalagi sampai suruh anak-anak buat jauhin Davin sama Rara coba.
Ya tapi lu tenang dulu bisa kan?
Hah? Bisa kan?
Ya, gue gak mau lu bikin masalah baru nantinya.
Gue tuh gak mau bikin.
Beta tidak sangka sekali.
Kamu orang berdua ini toh berani menentang peraturan negara IPA IPS di sekolah ini.
Yang selama ini.
Katorang semua sudah pegang teguh sama-sama.
Kalau memang kamorang berdua ini punya keputusan.
Untuk tetap menjalani cinta terlarang kalian berdua toh.
Artinya, kalian berdua sudah bersiap untuk menerima resikonya.
Kalian berdua akan mendapatkan hukuman.
Dikucilkan dan gak dianggap sama anak-anak di sekolahan kita.
Dan semua anak-anak.

Gak boleh ada temenan sama mereka.
Setuju tuh? Setuju.
Khususnya ale Davin.
Ale sudah siap toh?
Untuk kehilangan sahabat-sahabat Ale.
Demi perempuan IPA itu.
Karena katorang semua di sini.
Sudah tidak pasti bersahabat lagi dengan pengecut negara seperti Ale, David.
Mendingan lo pikirin lagi deh, Vin.
Apa lo siap nanggung semua resikonya?
hanya ada masalahnya reydan
injil punya rv
Woi.
Woi, gua
Kecap, stop bisa gak sih?
Gue tuh gak suka mereka tuh diperlakuin kayak tadi.
Apalagi sampai suruh anak-anak buat jauhin.
Davin sama Rara coba?
Ya tapi lu tenang dulu bisa kan? Hah? Bisa kan?
Ya, gue gak mau lu bikin masalah baru nantinya.
Gue tuh gak mau bikin masalah baru.
Gue cuma pingin nyelesain masalah yang ada di sekolah ini.
Lo tau gak sih peraturan IPA IPS harusnya gak ada.
Hei, oke, lu mau nyelesain masalahnya ini.
Iya, tapi nggak gitu caranya.
Bukan dengan cara lu ceramah di depan depan mereka.
Lo gak bisa merubah peraturan ini yang udah bertahun-tahun ada di sekolah ini.
Dengan semenit atau 2 menit lu marah-marah di depan mereka.
Terus mereka bakal, oh iya benar juga ya, oke juga.
Enggak, semuanya butuh proses.
Kalau nanti yang ada lu melakukan hal itu.
Lu malah dibully satu sekolahan, tau gak?
Gue gak takut dibully.
Ya gue tahu lu gak takut dibully, tapi gue gak bisa lihat lu dibully.
Ya pasti repot lah.
Gue kan pasti ngejagain lu jodoh gue dari bulian mereka.
Dan gue mana tenang lihat jodoh gue dibully sama mereka semua.
Ale bukan lagi beta punya sahabat.
Dan jangan pernah ale muncul di hadapan beta punya muka ini.
Thank you.
Udah gak pacaran lagi.
Kok sepertinya ada yang dipikirkan?
Nggak ada apa-apa sih, Mas.
Cuman aku lagi kepikiran El aja, Mas.
Kenapa dengan El?
Ternyata aku salah duga.
Em,
Aku pikir El suka sama temennya yang selama ini suka nganterin dia pulang.
Padahal temennya itu anaknya baik banget, Mas.
Terus yang jadi masalah kamu apa?
Ternyata El sukanya sama cowok lain, Mas.
Ya, ya, ya. Ternyata masalah kita sama.
Kita sama-sama mengharapkan anak kita bisa dekat dengan orang yang kita pilih.
Tapi ternyata mereka punya pilihan lain.
Soalnya temennya El yang suka nganterin itu orangnya baik dan lucu, Mas.
Aku tuh udah keburu suka sama dia.
Gak nyangka ternyata El sukanya sama yang lain, Mas.
Ya mungkin saja cowok yang disukai oleh El itu.
Punya daya tarik tersendiri buat dia.
Pak Togar, bagaimana untuk persiapan pelantikan ketua OSIS? Iya.
Oh, begini Pak, semua saya sudah selesaikan.
Secara konkret kan saya bereskan semua.
Supaya saya berpikir supaya acara ini lancar, jangan sampai terganggu.
Langsung pam selesai.
Pokoknya Bapak tenang udah.
Pak Togar juga sudah ketemu sama wakil ketua OSISnya.
Oh, terus terang Pak, semuanya sudah beres, sudah clear.
Tinggal menunggu tanda tangan si Ripki, surat pengunduran dirinya sama wakil dia itu.
Tapi itu pun beres, tinggal nunggu anak-anak aja.
Tapi tadi pas saya datang, saya tidak melihat anak-anak itu.
Tapi ini bukan tanggal merah kan?
Jangan-jangan kita berdua yang salah, Pak.
Enggak lah, Pak, ini udah benar nih hari ini.
Bercanda mulu nih Pak Kepala Sekolah ini.
Pak, saya ada yang mau saya bicarakan sama Bapak tentang masalah OSIS.
Selamat pagi. Selamat pagi, Pak Rudi.
Selamat pagi, Pak.
Saya datang memenuhi panggilan dari Pak Kepala Sekolah untuk menyaksikan langsung pelantikan Ketua OSIS.
Ya, kebetulan acaranya akan segera dimulai, Pak, di aula.
Kalau bisa kita langsung ke aula aja, Pak.
Cuma buat hubungan kita.
Kita kan udah sepakat.
Kita hadapin ini sama-sama, Ra.
Katanya kamu gak mau putus sama opa.
Opa juga gak mau putus sama kamu.
Ini udah jadi keputusan yang tepat buat kita.
Opa balik lagi ke Dewi.
Dan jangan pernah ganggu Rara lagi.